Presiden Joko Widodo mendatangi posko evakuasi Lion Air di dermaga JICT 2 Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Presiden langsung masuk ke tenda posko Basarnas.
Presiden Jokowi disambut Kepala Basarnas Marsekal Madya M. Syaugi.
Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto dan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Sekitar pukul 16.05 waktu Indonesia Barat.
Jokowi mengikuti pertemuan tertutup di tenda Posko Basarnas.
Di dekat lokasi juga disiapkan speedboat TNI.
Posisi tenda pertemuan berada di dekat puing-puing serpihan Lion Air tujuan Pangkal Pinang.
Yang jatuh pada Senin lalu.
Tim SAR gabungan sudah menemukan mesin pesawat.
Ada juga roda pesawat di dasar laut pada titik 400 meter hilangnya kontak. Pesawat.
Dengan kode registrasi PKLQP tersebut.
Khusus untuk roda pesawat, posisinya sudah diangkat dari perairan Karawang, Jawa Barat.
Saat ini roda Lion Air berada di KRI Banda Aceh.
Pertama-tama saya ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Kepada seluruh jajaran di TNI, di Polri, Kementerian Perhubungan, BPPT.
KKP.
Pertamina, yang semuanya sebanyak 805 orang bekerja secara penuh pagi, siang, dan malam di lapangan.
Sekali lagi atas nama pemerintah dan masyarakat.
Dan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Dan atas kecepatan penemuan black box kemarin.
Saya juga ingin menyampaikan ucapan terima kasih.
Saya kira ada di sini dua dari TNI dan satu dari BPT.
Kalau ada silahkan maju.